Acara reuni alumni 212 lancar digelar di pelataran Monumen Nasional pada Sabtu 2 Desember hari ini.
Selain memperingati satu tahun aksi 212, acara ini juga jadi ajang untuk mengkritisi banyak sekali kebijakan pemerintah.
Sebelumnya Kapolri dan beberapa analis politik menilai aksi ini lebih kental muatan politiknya dibanding muatan agama.
Para peserta dari berbagai ormas Islam kembali berkumpul memadati area Monas.
Memperingati aksi bela Islam pada 2 Desember atau lebih dikenal dengan aksi 2.
Aksi ini diklaim sebagai bentuk reuni akbar bagi mereka yang kala itu berjuang menuntut mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Dipenjara karena menista agama Islam.
Dalam acara ini secara bergantian para ulama dan tokoh-tokoh yang hadir memberikan ceramah dan tausiahnya.
Tidak hanya soal agama, namun ajang ini juga dijadikan untuk mengkritisi pemerintah.
Di acara ini juga dibacakan hasil Kongres Alumni 212 yang berikrar untuk mengangkat Rizieq Shihab sebagai imam besar umat Islam.
Bahwa seluruh alumni 212 menyatakan ikrarnya untuk mengangkat Al-Habib Muhammad Rizieq bin Husein Shihab sebagai imam besar umat Indonesia.
Meminta dengan sangat kepada pemerintah untuk segera menghentikan.
Kriminalisasi yang ditimpakan kepada imam kita.
3 tahun pemerintah sekarang tidak terlalu ramah dengan umat Islam.
Wahai Presiden Jokowi, Anda seharusnya berada di sini.
Inilah jiwa bangsa Indonesia.
Mana kamera, mana kamera, Menteri Agama.
Ini umat Islam.
Namun sebagian kalangan menilai ada motif politik yang kental di balik aksi reuni ini.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com, Kapolri Jenderal Tito Karnavian menyatakan,
Arah aksi reuni 212 yang digelar oleh Presidium Alumni 212 masih bermuatan politis, terutama terkait Pilkada serentak 2018 dan Pemilu 2019.
Karena selain ulama dan tokoh agama, terlihat pula beberapa tokoh politik yang selama ini kerap berseberangan dengan pemerintah juga turut hadir.
Seperti Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais, dua wakil Ketua DPR Fahri Hamzah dan Fadli Zon, sampai tersangka kasus ujaran kebencian Ahmad Dhani.
Siapkan nyawa Anda.
Pendapat Kapolri ini diamini oleh sebagian analis politik yang menilai ajang ini sebagai bentuk pemanasan mesin politik jelang tahun politik 2024.

Jadi memang sedari awal aksi 212 itu adalah sebuah aksi politik yang diarahkan untuk target pemenangan satu atau dua calon tertentu.
Kelihatannya mereka ingin memelihara kelompok politik baru yang informal ini, kelompok politik informal. Ada kemungkinan juga mereka sebagai tenaga mobilisasi informal di publik.
Untuk mendukung atau untuk mengalahkan kandidat kandidat politik tertentu.
Nah, oleh karena itu mereka merasa perlu saat ini untuk memelihara ritual itu untuk mengingatkan memori keberhasilan mereka, mengingatkan musuh besar mereka, musuh bersama mereka, dan juga mengingatkan tentang agenda-agenda politik jangka panjang mereka.
Agenda politik ini tujuannya apa? 2018, 2019 atau bagaimana?
Saya kira dua-duanya.
Pembina Presidium 212 Kapitra Ampera tidak menyanggah tudingan motif politik tersebut.
Seperti dikutip dari laman Detikcom, ia mengatakan 212 sebagai sebuah gerakan politik.
Menurutnya gerakan ini dilakukan untuk menumbuhkan kesadaran politik.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Reuni Akbar 212 yang digelar hari ini disebut-sebut banyak pihak tidak hanya menjadi ajang kumpul reuni dan ibadah, tapi juga punya pesan politik yang kuat. Itu.
Kata orang-orang ya, apakah pesan dan motif itu terpancar dari acara hari ini atau ini hanya ketakutan sebagian pihak saja yang merasa bahwa ada ancaman politik nih?
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Kapitra Ampera, pembina Presidium 2.
Terima kasih Bang Kapitra.
Sudah datang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kemudian ada Bang Henry Satrio, analis politik dari Universitas Paramadina. Terima kasih Bang Henry sudah datang.
Dan ada Bang Komarudin Watubun, Ketua DPP PDI Perjuangan. Selamat malam.
Malam, Bang Komarudin Watubun atas kedatangannya.
Sebelum saya akan minta testimoni Anda ini, apakah betul ada muatan politik seperti yang dikhawatirkan orang-orang?
Saya mau tanya dari kacamata orang lain sebenarnya.
Saya akan tanya ke Bang Komar dulu.
Bang Komar, dari Anda kan melihat bagaimana paling tidak kalaupun tidak datang, Anda pasti melihat di media bagaimana orasi-orasinya, siapa yang datang, bagaimana kelihatan pergerakannya.
Anda melihat seperti yang dikhawatirkan banyak orang termasuk Kapolri bahwa ini kental muatan politik.
Ya kalau saya.
Saya kan orang politik, tentu melihat itu juga dengan kacamata politik.
Pak Kapolri saja bisa melihat pakai kacamata politik, apalagi saya kan gitu.
Nah, menurut saya ya dalam.
Kita memilih Indonesia sebagai negara demokrasi ya.
Jadi semua gerakan gitu sah-sah saja.
Tapi kalau gerakan besar seperti ini yang artinya dulu sudah dilakukan, saya kira tidak perlu lagi dilakukan.
Sekarang ini. Kata Anda sah-sah saja gerakan politik apa pun. Ya, tapi
Tujuan politiknya apa dulu kan?
Dari prediksi yang Anda lihat, penciuman Anda, tujuan gerakan politiknya.
Sebenarnya cerita dari awal kan cerita ini target Pak Jokowi, Pak Ahok. Setelah Pak Ahok, sasaran akhirnya harus Pak Jokowi. Ini wajar aja kalau kita masih melihat dalam konteks itu.
Tapi mungkin beliau yang menjelaskan.
Tapi Anda lihat hari ini itu terpancar lagi.
iya dari pindah atau tidak
bang komar kan katanya kan
Tadi Anda katakan dulu targetnya Pak Ahok, sekarang kan Pak Ahok sudah di.
Mestinya kan selesai. Ya. Tapi kalau ini masih dilanjutkan, kemudian dari pidato-pidato kita bisa tangkap sinyal itu.
Anda lihat jelas sekali.
Apa tujuan motif politik dari gerakan atau reuni yang kali ini Anda lihat tadi bermuatan politik?
Saya kira ini masih tetap sasaran ke Pak Jokowi.
Oke, saya akan tanya sebelum tanya ke Bang Kapitra lagi, saya Bang Henry.
Anda setuju, Bang, bahwa ini muatan politiknya kental seperti susu kental manis?
Ya itu makanya kalau saya kan melihatnya bagaimana orang menilai manfaat dari acara tadi pagi.
Kalau kemarin kan panitianya bilang, yang saya ingat itu ada tiga tujuannya.
Yang pertama adalah bersyukur katanya. Kemudian yang kedua adalah Maulid Nabi, yang ketiga ada ikrar sholat subuh berjamaah gitu.
Kalau memang itu tujuannya, maka kan memang nggak ada politiknya tuh. Bagus gitu.
Nah, ini sampai di mana ada politiknya adalah pada saat orang melihat manfaatnya.
Kalau manfaatnya dilihat ada manfaat politik, maka jadi politik tuh.
Punya manfaat politik nggak kalau Anda lihat?
Ini kan gerakan keagamaan, gerakan moral, gerakan spiritual harusnya.
Sebetulnya ini pesannya adalah, yang saya lihat dari kerumunan massa hari ini, kami masih ada.
Nah, ini disampaikan ke seluruh umat Muslim di Indonesia.
Mau itu setuju atau tidak, kelihatannya mereka tidak terlalu pusing.
Jadi wajar kalau misalnya kemudian ada yang menganggap ini ada aksi politik, tapi ada juga yang menganggap mungkin ini hanya aksi keagamaan.
Tapi apa pun itu Mas Budi, dilihat dari kembali lagi di manfaatnya.
Nah, kita ini kan negara demokrasi. Memang ada teorinya, Jack Snyder bilang dari University of Columbia.
Mengatakan bahwa kalau dalam sebuah negara demokrasi, mereka akan bisa menjalankan sistem demokrasi ini dengan baik bila tercapai tiga hal.
Yang pertama adalah pemerataan ekonomi, kemudian yang kedua adalah kedewasaan politik, yang ketiga adalah kesamaan di bidang hukum.
Kalau tiga ini tidak tercapai, maka akan ada pasti protes-protes atau pendapat-pendapat atau opini-opini, gerakan-gerakan di luar sistem negara itu.
Untuk mengkritisi hal itu.
untuk mengkritisi hal itu
Berarti salah satu ada yang pincang atau ada yang alpa dari tiga kategori.
Sekarang kan kalau kita bahas ini kan rata rata ditariknya ke dalam politik identitas gitu.
Ini menyangkut yang nomor dua nih, kedewasaan politik.
Kenapa kemudian terjadi politik identitas?
Pasti ada yang salah dari tiga hal ini.
Tapi memang gini, dari penerawangan Anda sebelum saya akan tanya ke Pak Kapitra.
Tapi dari penerawangan Anda memang nawaitunya atau niatnya memang untuk tadi.
Show of force untuk kemudian tadi kata Pak Komarudin untuk menyerang ada musuh barunya nih.
Nah, kalau larinya ke Jokowi, saya nggak setuju.
Ini mohon maaf Pak. Jadi kalau menurut saya tariknya terlalu jauh.
Nariknya terlalu jauh.
Karena ini pun sebetulnya dipesankan kepada Jokowi, ini kami masih ada.
Jadi artinya sebetulnya dipersilahkan juga Pak Jokowi untuk memanfaatkan masa yang ada hari ini gitu.
jadi artinya kan gini yang repotnya adalah begini

Pak Jokowi kan kita tahu udah keliling pesantren.
Udah ketemu kiai-kiai, ulama-ulama gitu.
Bahkan banyak juga kiai dan ulama menyarankan nggak usah ada acara hari ini.
Tapi ternyata umat ngumpul juga hari ini.
Nah, ini kan jadi ada hal baru gitu.
Pada satu sisi Jokowi sudah melakukan kunjungan-kunjungan.
Tapi di satu sisi ada pesan komunikasi yang ingin dilontarkan di reuni 212 ini bahwa kami masih ada.
Atau memang ada dua kelompok itu yang memang selama ini.
Memang tidak bisa dicampur gitu kan.
Bergerak sini, satu bergerak sini. Nggak, sebetulnya sama kelompoknya.
Hanya memang dilihat dari kepentingannya yang berbeda.
Saya tahu Pak Kapitra udah nggak tahan mau jawab.
Seperti tuduhan orang atau tudingan orang bahwa ini kental sekali muatan politik.
Untuk menunjukkan bahwa masyarakat 212 ini masih ada dan quote unquote.
Tadi kata Sirajuddin Abbas siap lagi nih.
mesin ini bisa dipakai lagi untuk kepentingan dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Kita ini di gua alienasi pengetahuan tentang politik.
Polarisasi tentang istilah politik.
Distorsi tentang istilah politik ini menjauhi substansi tentang apa itu politik.
Politik itu artinya kewarganegaraan kalau orang Yunani bilang.
Kalau Aristoteles bilang cara untuk mencapai tujuan dalam kebaikan bersama.
Seni, ada seninya, Pak. Seni mencapai. Itu.
Loh, sekarang politik apa? Kalau yang
Maksud itu ada kejahatan di dalam kumpulan ini.
Itu yang politik yang disebut hari ini.
Nah, sekarang kita kalau itu mau dibicarakan.
Kejahatan yang melawan hukum maksud Anda ya?
Kalau itu mau dibicarakan, lihat konteks hukumnya.
Apakah orang berkumpul ini melanggar hukum atau tidak?
Apakah undang-undang mengatakan orang boleh menyampaikan pendapatnya dalam bentuk demonstrasi unjuk rasa atau tidak?
Kalau undang-undang mengatakan itu dibolehkan.
Katakan itu boleh.
Artinya kumpulan orang ini lagi melaksanakan undang-undang dan konstitusi.
Jadi kita terlalu melihatnya terlalu jauh.
Lalu mengarah kepada, kalau bicara politik, orang bicara tentang kekuasaan.
Perebutan kekuasaan secara ilegal.
Itu yang paling amatur atau yang paling.
Ini sesat ini.
Lalu kita bicara tentang lembaga legislatif.
Kita bicara tentang pilkada, pemilu, pilpres.
Hanya seperti itu.
Politik lebih luas dari itu.
Politik seni, kalau boleh dari seni, tambah seni.
Cara untuk mencapai tujuan bersama, kebaikan kebersamaan.
Dan dalam konteks itu hari ini terselenggara tujuan politik seperti itu.
Sekarang setiap napas bangun tidur itu politik.
Karena kita pikir apa yang mau kita lakukan hari ini.
Bekerja untuk prosperity bersama, itu politik.
Nah, ini kumpulan orang seperti ini, dia ada sesuatu yang akan dituju.
Bukan merebut kekuasaan.
Nggak ada tempat.
Nggak ada media.
Yang biasa kudeta kan bukan masyarakat.
Di mana-mana referensi ketatanegaraan, masyarakat nggak mampu melakukan kudeta.
Yang ingin disampaikan betul ada pesan.
Pertama, bahwa jangan sampai terjadi penegakan hukum yang unjustice, yang tidak adil.
Yang tidak equal.
Dulu kan masalahnya sederhana.
Penegakan hukum, kalau itu dijalankan sesuai dengan sistem hukum, nggak ada masalah ini.
Karena itu tidak lakukan sehingga disampaikan melalui ya unjuk rasa, melalui kumpulan bersama begini.
Nah, itu pesan pertama, jangan sampai itu terjadi lagi.
Jangan ada kriminalisasi.
Oke, jadi intinya saya agak potong ya Pak Kapitra. Jadi intinya.
Enggak, saya ingin menjelaskan.
Lalu ada konsolidasi.
Ada eksistensi di dalamnya.
Bahwa ini umat Islam ini yang hari ini ada energi besar.
Ini pemerintah mau ambil apa enggak?
Pemerintah mau memberikan keadilan atau enggak?
Ini kan tergantung usernya.
Ada masa yang real bahwa ini menjadi suatu energi.
Yang dia bisa membuat suatu konstruksi.
Terserah user mau apa.
Tapi kalau dia ingin merebut.
Sesuatu yang ilegal saya pikir tidak.
Untuk merebut sesuatu yang ilegal memang tidak.
Tapi banyak orang yang mengkhawatirkan ini akan dipakai untuk kepentingan tadi.
Politik-politik yang tadi kata Anda sangat.
Sangat jangka pendek.
tapi kita bahasnya pak amitra
Kenyataannya lihat tadi.
Kita bahasnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Pak Kapiter tadi sudah menjelaskan sebenarnya.
Memang ada tujuan politik.
Tapi politik bukan politik yang sangat jangka pendek.
Politik yang sangat amatir gitu.
Yang kemudian dipahami oleh masyarakat.
Tapi ada politik dengan tujuan yang lebih besar lagi.
Pak Komar, Anda setuju?
Anda melihatnya atau punya perspektif yang lain?
Saya sangat setuju kalau gerakan umat Islam mayoritas.
Ya, Indonesia ini kan mayoritas Muslim.
Gerakan politik itu harus untuk tujuan jangka panjang.
Dan untuk kemaslahatan umat Islam sendiri.
Jangan sampai ini kemudian dibonceng oleh politik-politik tertentu.
Kita bisa lihat kok tokoh-tokoh politik tertentu nebeng di kegiatan ini.
Saya khawatir teman-teman tanpa sadar mereka lagi dibonceng.
Dan orang-orang ini adalah musuh yang jelas.
Bukan to the point.
Mari kita berdebat wilayah itu.
Jadi bukan ini soal tuduh menuduh.
Sudah dibonceng atau
Akan menuju boncengan.
Ini dalam proses.
Jadi kalau tidak sadar ini dibawa terus ke sana.
Kan tuntutan teman-teman ini dulu kan untuk Ahok.
Ahok sudah dipenjarakan.
Sekarang mau tuntut apa?
Kalau bukan ke Jokowi, lihat siapa?
Kalau kata Kapolri sendiri tidak hanya Jokowi tadi.
Saya tidak mau ikut kata Kapolri.
Karena saya punya kacamata sendiri melihat itu dengan kacamata objektivitas saya sendiri.
Hari ini tuh nggak ada tuntutan.

Tapi saya setuju.
Kalau ada faksi-faksi politik yang ingin mendompleng acara ini.
Karena kan ini masanya real.
Faktualnya Anda lihat.
Itulah makanya yang saya sesalkan dari panitia 212 reuni hari ini adalah.
Mempersilahkan tokoh politik untuk tampil di panggungnya, di panggung mereka gitu.
Kalau misalnya tadi yang tiga hal tadi.
Misalnya bersyukur, kemudian maulidan, terus kemudian satu lagi adalah menancapkan gerakan sholat subuh berjamaah.
Itu luar biasa acara pagi ini.
Tapi begitu dipersilahkan orang orang yang memiliki motif politik untuk berbicara di acara tadi pagi.
Ini makanya tadi yang saya seperti saya bilang.
Ini penerima manfaat yang memanfaatkan dari keadaan ini.
Nah, sekarang ini lagi diperparah dengan ya setelah selesai banyak juga orang-orang yang nebeng ke pro kontra acara ini.
Kan konyol kalau misalnya panitia bilang 7 juta.
Terus kemudian ada orang yang bilang enggak kok cuma 35 ribu, 40 ribu.
Itu perdebatannya di situ malah.
Saya jadi kurang kerjaan yang komentar 35 ribu, 40 ribu.
Oh ya alhamdulillah acaranya beres, aman, tentram, bersih semua.
Ini pakai cari gara-gara mengomentari bukan 7 juta tapi 35 ribu.
Itu yang sebenarnya kita hindari.
Tapi kalau secara substansi Bang Henry, dengan
Dengan adanya masa yang sebanyak itu.
Yang kemudian terlihat di Monas.
Apakah memang menurut Anda boleh atau tidak boleh, sah atau tidak sah, etis atau tidak etis?
Memang gerakan ini kemudian akhirnya berubah menjadi sebuah gerakan politik misalnya.
Karena tadi Pak
Atau memang tetap berpegang di tiga tadi yang tadi?
Kalau menurut saya.
Kalau memang panitia jelas-jelas mengatakan bahwa ini adalah acara kumpul, bersyukur gitu ya.
Dan acara keagamaan stick di situ gitu.
Jangan sampai kemudian masuk ke ranah-ranah yang bisa dimanfaatkan oleh tokoh-tokoh lain gitu ya.
Atau bahasanya Bang Komar adalah pendompleng, pendompleng, penebeng, penebeng itu untuk masuk di ranah politik.
Jangan, kasihan juga umatnya.
Jadi kalau memang agama ya kegiatan agama, kegiatan agama saja.
Mainlah di sana.
Jangan sampai kemudian timbul perdebatan ada toleransi dan anti toleransi lagi.
Jadi menurut saya ini yang mesti dijaga.
Dan terus terang juga.
Negara juga tidak perlu terlalu reaktif terhadap acara.
Anda lihat terlalu reaktif?
Kan dikasih izin. Ya, makanya.
Tapi pagi-pagi udah bilang, wah ini langsung ada bermuatan politis.
enggak ada izin pak
Nggak ada izin.
tapi kalau tentang
Tidak memerintahkan izin.
Tapi kalau tujuan politik tadi seperti yang dikatakan Bang
Seharusnya ini tetap ada di gerakan moral, gerakan.
Jangan berpikir politik itu suatu yang ilegal.
tapi memang ada atau tidak
ada atau tidak pak kapita
Ini cara bagaimana menuju kebahagiaan bersama.
Maka Habib Rizieq mengatakan ini silaturahim bangsa.
Terbuka untuk semua etnis dan agama.
Jangankan ke partai politik.
Nah, sayang juga PDI kenapa nggak hadir ya?
Biar muncul di sana.
Lalu kita melihat apakah partai-partai politik.
Ini bukan politik.
Partai-partai politik ini sudah menjalankan amanah masyarakat atau tidak.
Nah, di sinilah masyarakat sebagai owner di republik ini menilai.
Nah, tangan-tangan mereka ini yang menentukan nasib kepemimpinan masa depan.
Untuk itu juga diperlukan konsolidasi.
Untuk memilih pemimpin-pemimpin yang amanah.
Yang punya apresiasi pada umat Islam.
Yang bisa membalas budi pada umat Islam.
Pemimpin-pemimpin yang selalu mengatakan bahwa umat Islam ini tidak toleransi.
Umat Islami tidak berbhinneka Tunggal Ika.
Anda lihat.
Nah, ini menarik.
Pidato Habib Rizieq hari ini memang agak berbeda pesan komunikasinya.
Koreksi ya Pak kalau saya apa.
Hari ini tuh dia bicara NKRI.
Kemudian dia sering sekali menyebutkan Tuhan Yang Maha Esa.
Ini ada perbedaan pesan komunikasi dari sebelumnya.
dari allah swt
Tapi ada bilang juga membuat NKRI bersyariah.
Itu juga ada diksi.
Bahasanya NKRI.
Dan Tuhan Yang Maha Esa.
Itu ada perbedaan pesan kunci yang menurut saya cukup signifikan hari ini.
Walaupun kemudian NKRI bersyariah itu terserah saya diterjemahkan apa aja.
saya juga nggak ngerti itu maksudnya
Diksinya itu tapi penjelasannya beda gitu kan.
NKRI dan Tuhan Yang Maha Esa adalah sebuah pesan komunikasi yang berbeda dengan 212 dan 411.
Intinya ingin menunjukkan apa?
Lebih keberagaman dan toleransi.
Nah, sekarang NKRI bersyariah.
Arti syariah itu hukum.
Negara Kesatuan Republik Indonesia yang punya hukum.
Anda mengatakan kalau syariah itu hukum Islam.
Ada 18 undang-undang di republik ini yang hanya berlaku buat umat Islam.
Karena mayoritas ada kevakuman hukum.
Maka dibuatlah hukum yang hanya berlaku untuk sekelompok manusia.
Jadi bukan berarti NKRI Basaria itu NKRI menjadi negara Islam.
Bukan itu yang dimaksud.
Itu meskipun diksinya seperti itu, jadi tapi Anda jelaskan maksudnya bukan.
Artinya ada tadi.
Saya setuju tadi.
Ada injustice, ada rasa ketidakadilan.
Baik penegakan hukum maupun ekonomi.
Ya, atau spesial yang lain.
Yang ini harus diberikan, didistribusikan kepada seluruh masyarakat.
Sehingga masyarakat memiliki kepemimpinan hari ini.
Anda lihat, hari ini masyarakat sebagai masyarakat tidak percaya dengan pemimpin.
Pemimpin juga tidak percaya dengan sebagian masyarakat.
Ini kan aneh, sinergisitas seperti ini.
Tapi ada niat gak sih Pak?
Pak Kapitra, dari Anda sebagai penyelenggara dan juga rekan-rekan yang lain.
Menggunakan masa yang besar, gerakan kejujuran dan etik ini, gerakan moral ini.
Untuk dipakai untuk kegiatan politik politik yang lebih praktis lagi.
Mendukung seseorang calon misalnya di pilkada.
Mendukung seorang calon presiden misalnya di pilpres gitu.
Anda pernah hitung nggak?
atau partai tertentu misalnya
Anda pernah hitung?
Anda pernah hitung nggak berapa persen orang Islam yang memilih Jokowi sebagai presiden?
Loh, jelas dong.
Ini kan manusia, ini manusia warga negara yang punya hak konstitusi.
Nah, kalau mereka merasa tidak terayomi, mereka akan pilih yang lain.
Nah, konsolidasi ini penting.
Saya justru masalahkan ini besok ada namanya pilkada.
Sebelum pilpres ada pemilu.
Ini peran umat Islam sangat penting menentukan siapa yang harus menjadi kepala.
Daerah, siapa yang harus menjadi wakil mereka di parlemen, siapa yang akan menjadi pemimpin.
Tertinggi Republik ini.
Ini jelas peran ini.
Harus ada konsolidasi.
Konsolidasi umat untuk apa?
Untuk memilih pemimpin yang sesuai dengan kriteria dan karakter yang mereka inginkan.
Nah, ini beda nih. Jadi.
Bisa dong dibilang ada tujuan politik dong. Ini pendapat saya. Ini.
Ini hal baru yang dari kemarin nggak saya dengar.
Yang kemarin itu tiga hal tadi yang saya katakan. Sangat murni ya, gerakan moral, gerakan spiritual. Bersyukur.
Kemudian Oh, pendapat. Ini pendapat saya loh. Makanya saya baru dengar kata kalau ada kata konsolidasi. Kalau melihat seperti ini Anda lihat apa? Ya kalau ada konsolidasi ini bawahnya.
Pak Komar, Anda begini, sekarang kalau ada konsolidasi, apa itu haram? Dalam Bukan, ini kita tidak bicara halal-halal, tapi kita bicara apakah ini dibawa ke politik atau tidak.
Negara harus bicara boleh atau tidak boleh. Oke. Ya, harus bicara ini soal hukum. Jadi memang gerakan ini akan nanti dibawa.
Ke sana gitu, Pak. Saya pendapat saya ini harus dikonsolidasikan. Mungkin Dibawa ke sana. Harus dikonsolidasikan. Kenapa? Bahwa 212 tahun
Lalu adalah refleksi dari kekecewaan umat Islam atas ketidakadilan, atas ketidaksamaan.
Manusia. Ya, atas perlakuan yang tidak sama. Oke. Ya. Dan ini akan
Secara praksisnya untuk pilkada dan pilpres akan mungkin di ini pasti. Lupa
Kita kan bicara Loh, enggak, karena itu kata Kapolri, itu kata Kapolri, saya kata Kapolri aja. nanyanya ke situ terus. Oh, gitu ya. Aduh. Kalau agenda hari ini tentu berbeda. Beda. Agenda hari ini tiga.
Tadi sudah terlaksana. Ya toh. Tapi ini kan tidak kosong. Tadi sudah sampaikan oleh adinda saya ini.
Ada pesan. Baik. Saya masih ada nih. Kami ada nih. Ya toh? Dan itu memang ingin ditunjukkan seperti itu, Pak ya? Ini masih banyak.
Langkah-langkah yang harus dikerjakan. Oke. Terus mau diapain kami ini? Oke. Atau kami bikin sesuatu
Sendiri. Nah, ini ada questionable. Pak Komar, Anda melihat seperti apa? Ya, pertanyaan itu saya kira tadi.
Sudah dijawab, jadi itu diulang lagi yang kedua kali kan. Tapi kalau misalnya nanti kemudian ini kan jelas, ini.
Akan kalau kata Pak Kapitra ini akan dikonsolidasikan secara politik. Kakandaku ini sudah jawab Tadi ada kepentingan.
Politik untuk pilkada dan seterusnya. Makanya Anda tidak usah tanya ulang lagi. Apa bahayanya? Apa
Saya tadi dari awal saya sudah sampaikan, ini tujuan pasti ke Pak Jokowi. Kita boleh beda.
Pendapat. Ini urusan boleh berbeda pendapat. Plus minusnya, positif negatifnya. Sebentar, jika gerakan ini.
Itu kan kita bisa lihat dengan ada kehadiran tokoh-tokoh partai tertentu ada di sana. Dan tokoh
Tokoh ini juga lawan politik Pak Jokowi dari awal kan. Kita nggak usah tutup mata dengan hal begitu.
Dan nanti daripada kita disuruh belajar politik ke orang kampung kan jadi lucu. Iya. Kemudian yang kedua.
Untuk jangka pilkada, konsolidasi pilkada, itu beliau sendiri yang jawab, kok mesti ditanya saya gimana.
Jadi Anda melihatnya ini sah sah saja, kalaupun misalnya secara politik.
Pendapat pribadi.
Sah-sah saja bahwa memang gerakan yang tadi ada tiga elemen tadi itu dipakai misalnya karena ada. No.
Saya tidak punya kewenangan untuk menyatakan ini sah atau tidak sah.
Saya mulai dengan negara ini negara demokrasi.
Silakan semua orang boleh berekspresi, tapi ekspresi itu harus bermanfaat bagi umat manusia di atas bumi republik ini.
Terutama apalagi ini gerakan Muslim sebagai kelompok mayoritas harus bermanfaat buat umat.
Anda lihat umat kita di Indonesia bagaimana? Saya ini orang Islam.
Bagaimana sedihnya kita lihat kehidupan di sini.
Jadi harus kita arahkan konsolidasi untuk.
Kalau kita lihat kan banyak pesan-pesan Pak Kapitra.
Salah satunya adalah hentikanlah kriminalisasi kepada ulama-ulama yang kemudian yang ditersangkakan.
Kemudian ada juga tadi pernyataan Selamat Ma'arif bahwa pemerintahan Jokowi ini tidak.
Berpihak kepada umat Islam dan juga masih diksi-diksi seperti itu akan sangat mudah terdengar dalam.
Bagian ini kan kita harus begini.
Umat Islam di Indonesia. Anda mencoba mendikotomikan.
Antara Jokowi versus Islam. Bentar, 100 juta lebih.
Jadi kita harus survei dulu baru umat Islam yang mana yang beliau sampaikan.
Kan tentu tidak semua umat Islam pasti puas.
Ada yang puas, ada yang tidak.
Ini harus lewat kita survei, ada harus data-data yang otentik.
Tidak bisa saja bilang Pak Jokowi tidak berpihak.
Kepada Muslim. Saya juga tidak setuju itu.
Ternyata orang tokoh-tokoh Islam ada di sana.
Ini tidak bisa digeneralisasi. Betul.
Tidak bisa digeneralisasi meskipun itu terpancar dari
Reuni tadi, Pak Kapitra. Ini ada kelompok, ya, ada perasaan, ada realitas.
Ketika bertemu dengan suatu realitas dan itu dirasakan.
Nah, ini sebagai otokritik.
Ini koreksi untuk pemerintah.
Katakanlah pemerintah sudah mengayomi yang lain.
tapi masih ada kelompok
Komunitas yang belum.
Ini kan pemerintah ini untuk, atau kepala negara ini untuk semua warga negara.
Bukan untuk satu kelompok atau sebagian kelompok.
Dan itu belum terjadi kalau dalam perspektif Anda.
Artinya kalau ada aspirasi seperti itu perlu didengar.
Lalu dinilai apakah betul.
Jadi sah-sah saja Pak Komar, boleh ya kritik-kritik seperti itu.
Kalau bagian ini saya paling konsisten.
Anda mengikuti setiap pernyataan saya soal kenegaraan.
Melindungi segenap bangsa Indonesia dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Ini bagian rakyat Republik Indonesia yang menuntut haknya. Ya, jadi
Tapi kalau kemudian dibilang Pak Jokowi tidak berpihak ke Muslim, itu yang saya protes.
Tapi Anda kayak agak sedih tadi melihat Pak Kapitra penjelasannya itu.
Kok agak berbeda gitu.
Dalam kaget saya terus terang. Sedih, Bang. Saya
Sedih apa kaget? Kaget lah. Kaget.
Kaget itu mungkin bisa juga sedih.
Karena maksud saya begini.
Bisa saja tadi umat yang datang itu memang tujuannya tiga aja.
Jadi mereka pengennya juga.
Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika.
Ada urusan-urusan politik yang tadi begitu. Iya.
Jadi mungkin saja, Mas Budi.
Pada saat mereka datang ke sana untuk maulidan, untuk bersyukur, untuk bersilaturahim.
Kemudian ada yang berkuar-kuar politik kan belum tentu juga didengerin gitu.
Jadi maksud saya begini.
Belum tentu didengerin ya.
Umat Islam ini memang tidak menginginkan adanya perpecahan.
Jadi jangan kemudian dibawa ke ranah seolah-olah ini adalah sebuah kegiatan anti toleransi.
Itu saya tidak sepakat.
Ada nggak yang mencoba untuk mendesain atau memframing bahwa ini pembelahan ini akan terus terjadi?
nah sekarang begini
Dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya.
Jawabnya lebih asik di berikutnya.
Tidak bisa direkam juga.
Jadi selain tadi Anda cukup resah dan sedih mengenai ada upaya politisasi lah gitu ya.
Tapi ada juga yang kemudian membuat Anda resah juga ya terkait ini ya bang?
Iya, makanya umat ini jangan sampai kemudian memang tujuannya bersih.
Kemudian diajak untuk bersikap seolah olah ada yang toleransi dan anti toleransi.
Kan dari kemarin itu sudah mulai.
Misalnya ada yang mengupload.
Tentang rubuhnya panggung Nurul Huda.
Padahal kan itu tidak di acara 212 kemarin.
Nah, ini kemudian dimeluncurkan.
Terus kemudian masalah angka dari 7,5 juta terus kemudian jadi 30.
Itu nggak substansial menurut Anda ya?
Memang lebih kecil ya iya.
Namanya juga reunian.
Reunian sekolah juga pasti datangnya lebih sedikit. Tapi
Tapi ada beberapa orang yang melihat.
Ada beberapa orang yang melihat bahwa ini ada hal yang lebih substansial lagi.
Seperti Direktur Program SMRC Sirajudin Abis yang menganalisa.
Terkait dengan acara ini kemarin.
Jadi memang sedari awal.
Aksi 212 itu adalah sebuah aksi politik.
Yang diarahkan untuk target pemenangan satu atau dua calon tertentu.
Kelihatannya mereka ingin memelihara apa.
Kelompok politik baru yang informal ini.
Ada kemungkinan juga mereka sebagai.
Informal di publik.
Di grassroots mungkin juga.
Atau untuk mengalahkan.
Kandidat-kandidat politik tertentu.
Nah, oleh karena itu.
Mereka merasa perlu saat ini.
Untuk memelihara ritual itu, untuk mengingatkan memori keberhasilan mereka.
Mengingatkan musuh besar mereka.
Musuh bersama mereka.
Dan juga mengingatkan.
Tentang agenda-agenda politik jangka panjang mereka.
Agenda politik ini tujuannya apa?

Saya kira dua-duanya.
Pak Kapitra, Anda setuju?
Atau gimana Anda tanggapan?
Bersama musuh besar itu adalah PKI.
Kalau bagi komunitas yang tadi, ya.
Dan terlalu jauh menganalisanya.
Seolah-olah kita mempunyai suatu target diskriminatif.
Bagi kita adalah suatu kualitas.
Kualitas kemanusiaan itu.
Yang membela manusianya.
Pemimpin diperlukan itu.
Artinya ketika ini dikaitkan dengan pilkada DKI.
Nggak ada urusan dengan pilkada DKI tadinya.
Urusannya adalah penegakan hukum.
Lalu ini seolah di maintenance.
Lalu ke mana mau dikirim?
Ke 34 provinsi.
Itu hal yang tidak mungkin.
Tetapi untuk mengkonsolidasikan umat.
Agar kesejahteraan terjamin itu penting.
Yang kita yang tidak ingin kita.
Jangan sampai ada tokoh-tokoh politik berada di panggung.
Lalu orang menginterpretasikan bahwa kita bagian dari partai politik itu.
Itu sudah terjadi dalam hari ini.
Ini sebenarnya terbuka saja untuk semua orang.
Bukan untuk partai politik.
Satu partai politik yang mendominasi.
Semua orang boleh.
Kalau Pak Komar datang juga boleh.
Semua boleh. Sayangnya Pak Komar nggak datang. Artinya Bukan, bentar, Bang. Saya sangat menghormati itu.
Tadi sudah disampaikan oleh Henry.
Pak Henry tadi.
Ada tiga hal itu yang harus dipegang. Ya.
Ini kan karena kita campur aduk antara kegiatan spiritual dan agama.
Tapi Anda juga menyesalkan itu nggak, Pak?
Ini umat Islam.
Ini nggak bisa juga dipisahkan dengan aktivitas politik.
Artinya ini kan suatu yang dibolehkan oleh undang-undang.
Bagaimana caranya dari para founder, stakeholder ini?
Ingin menjaga netralitas.
Sebenarnya itu yang mau disampaikan.
Founder atau presidium alumni ini bisa menjaga netralitas.
Sehingga tidak ada omongan omongan miring ini dimanfaatkan oleh oposisi untuk melawan presiden.
Justru komunitasnya diperluas.
Habib Rizieq dalam videonya katakan ini lintas etnis.
Ini kan dijadikan sebenarnya diperluas tadi itu.
Silaturahim bana bangsa.
Semua boleh hadir.
Nah, itu mestinya.
Semua boleh hadir.
Mestinya judulnya Silaturahim Anak Bangsa.
bukan reuni dua ratus dua belas
212. Ini gara-gara nama brandingnya brand 212 ya.
Reuni itu mengingatkan kembali.
Itu yang mengikat, itu yang mengikat ya. Iya.
Tetapi kalau framingnya adalah silaturahim anak bangsa.
Supaya berjalan pada tujuan yang sama.
Apa tujuan sama?
Negara ini berkewajiban mensejahterakan masyarakat.
Bukan mendiskreditkan anak bangsa sebagian.
Lalu mengangkat yang sebagian.
Nah, harus menjadikan equally.
Nah, kita ini sebenarnya ketika berhimpun begitu.
Ini kan ada gula.
Penumpang gelap ini.
Tentu orang juga punya niat sendiri datang ke sana.
Tetapi kita menganggap silahkan.
Siapa pun yang mau datang.
Tapi akan tetap dijaga ya.
Kita tidak akan terbelenggu.
Dengan keberadaan tokoh ini, tokoh itu.
Tidak akan terbendung.
Tetap dengan tujuan utamanya.
Meskipun ada yang mencoba untuk menarik narik ke kanan dan ke kiri gitu ya Pak.
Malam-malam ke salat tahajud.
Subuhnya sholat subuh berjamaah.
Agenda utama terlaksana. Ya. Ini.
Pak Komar untuk menutup dialog kita.
Apa kemudian saran Anda melihat bagaimana tadi kan dialog, kritik itu sah-sah saja.
Bagaimana sampai jangan sampai gerakan yang moral, gerakan spiritual yang murni ini kemudian dipakai untuk orang-orang yang tadi Anda katakan untuk tujuan yang sebenarnya jauh dari maksud dari kawan-kawan ini.
Ya, yang pertama saya sampaikan rasa hormat ya.
Dan penghargaan saya kepada Abang dan seluruh aktivitas itu.
Kepedulian rakyat kita kepada pemerintah.
Tapi ini tentu ke depannya juga hati-hati supaya tidak dibonceng oleh kepentingan-kepentingan politik yang awal saya sampaikan tadi.
Karena saya tetap menggunakan kacamata politik dalam melihat ini dan itu sah-sah saja.
Jadi ini yang harus diperhatikan.
Kemudian kepada tokoh-tokoh senior-senior kita yang tidak etis saya sebut nama satu persatu.
Sudah waktunya.
Untuk berpikir, bermanfaat.
Usia sisa itu sudahlah diberikan untuk diwakafkan untuk kemajuan bangsa dan negara, itu lebih penting.
Daripada menggunakan gerakan ini, kemudian rakyat yang juga keinginan kepada Tuhan kita belokkan kepada politik.
Itu harus dihentikan.
Tapi ngomong-ngomong kenapa PDI Perjuangan nggak ikut juga nih Pak?
Bukan tidak ikut, karena kita tahu ini kegiatan spiritual ya.
Kita masuk kan lucu.
Justru menjaga marwah netralitas.
Menghormati itu tetap dalam koridor agama.
Jangan dicampur adukan.
Bang Henry, gimana nih ke depannya supaya ya itu tadi tiga hal itu tetap bisa berjalan konsisten meskipun gemuruh politik kanan kiri mencoba menarik-narik, termasuk Pak Kapitra yang tadi katanya punya tujuan politik yang jelas.
Memang yang pertama branding ya.
Namanya memang kalau untuk kegiatan keagamaan, menurut saya nanti kalau tahun depan mau bikin lagi ya jangan reuni 212 lagi lah.
Buat saja itu silaturahim anak bangsa.
Sebagai orang komunikasi politik ya itu bahasa.
Itu penting juga tuh ya branding ya.
Karena begitu nyebut reuni 212, ini bukan hanya peserta yang hadir 212 yang merasa harus berkecimpung di situ, harus merasa terlibat.
Tetapi orang-orang yang tidak berada dalam satu kubu waktu itu.
Yang sampai saat ini misalnya masih gagal move on, jadinya ditarik-tarik ke mana-mana gitu.
Kan juga kasihan Pak Jokowi kalau kita cek misalnya di media sosial sekarang, perdebatannya kan Pak Jokowi juga alumni 212.
Satu lagi bilang bukan, dia mah hadir hadir aja.
Nah, ini kan nggak perlu lagi diperdebatkan seperti itu, sehingga pada saat nanti ke depannya mau silaturahim, silaturahim.
Dan kemudian acara-acara Islam kan, apa, kegiatan Islam itu banyak sekali. Gitu.
Jadi nggak perlu lagi di.
Tapi sah sah saja nggak kalau ini nanti akhirnya akan mengarah kepada gerakan politik?
Sebetulnya begini, saya yakin.
Singkat saja, singkat saja.
Umat yang datang tadi pagi tidak untuk hadir dalam rangka kegiatan politik.
Tapi dalam rangka kegiatan keagamaan.
Maulidan, kemarin kan baru Maulid Nabi, hari ini kan Maulid Nabi.
Jadi menurut saya jangan kemudian ditarik-tarik ke arah politik.
Jadi ya makanya ke depannya kalau mau bikin konsolidasi, ya bikin aja acara terang-terangan, konsolidasi politik.
Nah, kalau mau bikin acara keagamaan, tulisnya silaturahim anak bangsa.
Tapi boleh dong politisi-politisi ikut ambil mic untuk berorasi di sana, boleh ya?
Boleh, tapi jangan ngajak milih-milih gitu kan.
Mudah-mudahan tetap bisa menjaga apa marwahnya itu tadi ya Bapak-bapak. Terima kasih.
Atas perbincangan yang hangat malam hari ini karena durasi kita juga terbatas.